25 April menjadi hari pertama penerapan kebijakan penolakan warga negara India yang tiba ke Indonesia.
Sebanyak 32 warga negara asing asal India ditolak masuk ke Indonesia.
Karena tidak dapat menunjukkan dokumen keimigrasian saat dilakukan pemeriksaan oleh petugas imigrasi.
Di Terminal 3 kedatangan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Jumat malam lalu.
Pintu masuk pun ditutup baik di jalur udara maupun jalur laut.
Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Bandar Udara Kuala Namu Medan, Bandar Udara Samratulangi Manado,
Pelabuhan Laut Batam, Sri Bintan Tanjung Pinang, dan Dumai dinyatakan tertutup.
Hari Minggu, Bandara Soekarno-Hatta dijadwalkan akan ada 13 kedatangan internasional.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta mengungkapkan,
Pemeriksaan ketat berlaku baik warga negara asing maupun warga negara Indonesia di setiap kedatangan internasional.
Yang paling signifikan kalau warga negara India ya jelas.
Sudah nggak bisa dapat visa dan yang lain-lainnya.
Kalau yang warga negara asing, kita pasti akan melihat riwayat perjalanannya.
Riwayat perjalanannya kalau emang 14 hari sebelum masuk sini dia dari India.
Itu kita anggap dia terpapar dengan daerah yang berbahaya.
Sehingga itu dia tidak boleh masuk juga.
Atau kalau memang sudah masuk, dia akan dilakukan karantina 14 hari.
Apa yang terjadi di India menyebabkan beberapa negara melarang warga India masuk ke negaranya.
Salah satunya yaitu Inggris.
Yang memberi label red list terhadap India.
Yang artinya siapa pun yang bukan penduduk Inggris dilarang masuk ke Inggris.
Jika sebelumnya telah berada di India lebih dari 10 hari.
Selain Inggris, ada Amerika, Hong Kong, Singapura, Selandia Baru, dan juga Pakistan.
Yang melarang warga India masuk ke negaranya.
Guru Besar Paru FKUI sekaligus mantan Direktur WHO.
Siero, Southeast Asia Region di India, Profesor Chandra Yoga.
indonesia adalah negara yang sangat berkembang

Indonesia masih bisa melakukan tiga langkah antisipasi penyebaran imported case seperti dari India.
Nomor satu tentu karantina yang ketat.
Sesuai dengan aturan yang ada.
Berapa hari setengah.
Dan yang kedua, kalau mau lebih hati-hati lagi,
Seperti yang dilakukan oleh Singapura pada waktu itu.
Pada waktu ada B117 di Inggris.
Maka pertengahan Desember mereka tutup penerbangan dari Eropa dari itu.
Kemudian dia telusuri ke belakang, sebulan ke belakang.
Mana orang yang datang dari Eropa dalam sebulan ke belakang?
Kita juga masih jaga di dalam negeri.
Jadi kita harus jaga juga yang masuk, tapi jangan lupa di dalam negeri kita harus jaga secara maksimal.
Apa yang terjadi di India memiliki potensi besar terjadi di beberapa negara termasuk di Indonesia.
Nah, langkah tegas Satgas COVID-19 dan kedisiplinan masyarakat menjadi kunci.
Dalam upaya menekan imported case selanjutnya.